Memikirkan nasibnya sendiri, dia nggak pikirin nasib kita.
Inilah cuplikan ucapan pengamat politik Rocky Gerung yang memicu kontroversi di masyarakat.
Video ini tersebar luas dan viral di media sosial.
Hingga membuat sebagian masyarakat terusik atas pernyataan Rocky Gerung.
Yang diduga menghina kepala negara.
Terkait ucapan Rocky Gerung tersebut,
Puluhan orang dari berbagai ormas di Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Melakukan unjuk rasa damai menyampaikan aspirasinya di depan Polda Kalimantan Tengah pada Selasa.
Pengunjuk rasa berharap aparat kepolisian bisa memproses hukum Rocky Gerung.
Keras pernyataan Rocky Gerung yang menggunakan kata-kata di luar.
Batasan untuk menyerang martabat dan kehormatan Presiden Jokowi sebagai kepala negara, kepala pemerintah, dan sebagai seorang.

Kami menilai pernyataan bahwa Presiden itu.
Pernyataan dari Rocky Gerung, Presiden itu bajingan yang tolol adalah puncak kerusakan akhlak.
Naga Sinalang dan Kembandulan akal sehat.
Selain berunjuk rasa damai, sejumlah ormas yang mengatasnamakan Forum Kebangsaan Kalimantan Tengah.
Juga melaporkan Rocky Gerung ke polisi atas dugaan penghinaan terhadap kepala negara.
Pada hari yang sama, sejumlah warga di Kota Bekasi, Jawa Barat juga melaporkan Rocky Gerung ke Mapolres Metro Bekasi Kota.
Mereka membuat laporan polisi terhadap Rocky Gerung atas ujaran kebencian terhadap simbol negara, yakni presiden.
Mereka meminta petugas menindak tegas Rocky Gerung yang dinilai sudah menghina simbol negara.
Tujuan saya mengadukan tentang ujaran kebencian. Kami masyarakat Kota Bekasi cinta damai. Karena apa?
Bahwa kebencian itu akan memecah belah bangsa. Terus fitnah dan caci maki itu adalah suatu yang tidak ditolerir lagi.
Puluhan warga di Jombang, Jawa Timur berunjuk rasa menolak kedatangan Rocky Gerung yang dijadwalkan menjadi pengisi materi di sebuah universitas pada Selasa.
Para pengunjuk rasa terkecoh saat hendak mengadang Rocky Gerung di satu pintu.
Karena mobil yang membawa Rocky Gerung ternyata sudah masuk ke dalam kampus melalui pintu yang lain.
Di dalam auditorium Universitas Darul Ulum, Rocky Gerung langsung mengikuti kegiatan mimbar mahasiswa.
Para pengunjuk rasa yang hendak masuk diadang petugas kepolisian. Mereka pun menyampaikan tuntutannya sampai mobil yang ditumpangi Rocky Gerung keluar dari wilayah universitas.
Tim Liputan CNN Indonesia.